Ya, bakal calon wakil presiden Sandiaga Uno mengatakan hubungan antara Demokrat serta jajaran koalisi partai pengusung berlangsung kompak.
Sandiaga juga menambahkan lapangan pekerjaan yang dulu digadang-gadang selama pilkada akan masuk sebagai program primadona pada gelaran Pilpres 2019 mendatang.
Setelah pendaftaran bersama dengan tentunya Prabowo Subianto, calon presiden 2019 dari Partai Gerindra, PKS dan juga PAN dan juga Demokrat yang terakhir di injury time masuk.
Sudah ada calon wakil presiden Republik Indonesia, Sandiaga Uno.
Bapak, ini last minute akhirnya Demokrat tadi bertemu juga dengan Bapak, menyatakan akan bergabung dengan koalisi ini.
Apa kira-kira Pak kesepakatan ataupun offering apa sampai akhirnya Demokrat akhirnya masuk ke koalisi ini?
Ya, alhamdulillah Pak SBY dan Mas Ahaye juga dengan seluruh jajaran Demokrat bergabung untuk berjuang bersama-sama.
Kita ingin menghadirkan sebuah kepemimpinan yang
Kuat, kepemimpinan baru yang berpihak kepada rakyat, berjuang bersama-sama untuk menciptakan lapangan pekerjaan.
Dan seperti saya bilang tadi, harapan emak-emak nih, harapan ibu-ibu harga-harga stabil, harga-harga terjangkau.
Dan kebetulan juga Pak SBY, Presiden dua periode, punya wisdom, punya begitu banyak pengalaman.
Mas AHY ini tokoh yang
Banyak digandrungi oleh millennials.
Beliau juga punya rekam jejak yang bisa digunakan sebagai lokomotif dari nanti perjuangan kita ke depan.
Bapak, ini sudah selesai kan pendaftaran dan selanjutnya kan akan menyusun organisasi tim pemenangan.
Sejauh ini mungkin bisa sedikit di-highlight Pak, embrio organisasi tim pemenangan dari Prabowo dan Sandi ini seperti apa Pak?
Saya rasa fokusnya harus di ekonomi.
Fokusnya juga di.
Lapangan pekerjaan, fokusnya di harga-harga bahan pokok, sembako, stabilitas dari biaya hidup.
Juga fokusnya juga harus ada di pemerintahan yang kuat, pemerintahan yang bersih, dan juga percepatan pembangunan.
Dengan adanya nama-nama saat ini Pak, untuk kemudian ke depan, kira-kira apa sih Pak yang prioritas menuju langkah kampanye?
Yang prioritas menurut Bapak harus disusun hingga saat ini apa?
Prioritas pertama saya mesti tidur dulu.
Saya mau Pak Prabowo mesti tidur karena hari Senin kita akan cek kesehatan.
Dan kita harapkan juga bahwa prosedur dalam penyusunan nanti strategi itu bisa kita lalui secara prima.
Dan juga saya kebetulan udah janji juga sama Bapak Gubernur terpilih Zulkiflimansyah dan juga sahabat saya Tuan Guru Bajang.
Ingin menyampaikan bantuan.
Bantuan bagi para korban NTB gempa kemarin.
Oke Pak, singkat, padat, dan jelas.
Calon Wakil Presiden Republik Indonesia Sandiaga Uno yang baru saja melakukan pendaftaran di KPU.
Kami ucapkan semoga sukses, Pak.
Dan sampai jumpa di kampanye tentunya di September dan juga April mendatang.
Terima kasih, Sisi.